Kita beralih ke informasi larangan mudik.
Polri juga menggelar operasi ketupat mulai tanggal 6 hingga 17 Mei.
Untuk memastikan peniadaan mudik 2021 berjalan dengan kondusif di masa pandemi COVID-19.
Kepala Korlantas Polri Istiono menyiapkan 379 titik penyekatan untuk mengantisipasi arus mudik.
Titik penyekatan tersebar di perbatasan provinsi, kabupaten, jalan arteri, dan jalan tol dari Sumatera hingga Jawa Timur.
Titik merupakan checkpoint yang bertujuan untuk menyadarkan dan juga memberi sosialisasi kepada masyarakat.
Untuk menunda mudik guna menekan penyebaran COVID-19 di Indonesia. Karena tanggal 6 nanti kita sudah gelar di 379 titik. Kemarin ada 330 titik, kita revisi lagi karena ada revisi-revisi perkembangan di lapangan. Setelah kita cek, kita keliling.
Dari Sumatera sampai Jawa Timur, beberapa wilayah menghendaki ada pertambahan sekat-sekat yang harus kita bangun.
Ada 379 titik yang kita sudah bangun dan saya lihat kesiapan jajaran sudah all out siap ya.
Dari segi aspek sarana prasarana siap, dari segi koordinasi lintas sektoral sudah pada kompak semua.
Langkah-langkah cara bertindak di lapangan juga sudah sepakat untuk kita lakukan semua dengan instansi terkait.
Kemudian mobilitas antar moda antar kota juga sudah terkoordinasi dan kita tata semaksimal mungkin untuk kita bisa laksanakan untuk tanggal 6 sampai 17 tersebut.